Persebaya Surabaya sukses mengalahkan tamunya Persepam Madura Utama dalam lanjutan Liga 2 Grup 5 di Stadion Gelora Bung Tomo, Surabaya, Kamis malam.
Dalam pertandingan kali ini, tim Bajul Ijo menang telak dengan skor 3.
Sejak babak pertama dimulai, Persebaya terus menggempur pertahanan Persepa Madura Utama di Stadion Gelora Bung Tomo.
Serangan bertubi-tubi akhirnya berbuah hasil.
Mardiono mencetak gol pada menit ke-17.
Selang 15 menit kemudian, gol kedua Bajul Ijo kembali tercipta melalui Rizadi Fauzi di menit ke-33.
Persebaya unggul 2-0 hingga jeda pertandingan.
Di babak kedua, gelandang Mifbahus Solihin sukses menjebol jala Denis Saprianto pada menit ke-47.
Untuk yang ketiga kalinya.
Sementara Persepam berhasil memperkecil kedudukan menjadi 3.
Melalui sontekan Kasim Botan.
Skor 3-1 pun berakhir untuk kemenangan Persebaya.
Sementara di kubu Persepa Madura Utama, Rudy Keltjes mengaku anak asuhnya kurang percaya diri.
Hilang komunikasi dengan kecepatan permainan cepat Persebaya. Babak pertama Persebaya langsung hunting, turun sergap yang kita tidak siap.
Dengan hasil ini Persebaya naik peringkat dari dasar klasemen ke posisi 3.
Sementara Persepa Madura turun satu peringkat ke posisi 6.